Mesin jahit milik Novita Rahayu Purwaningsih tak berhenti beroperasi selama 24 jam non-stop.
Sebabnya, ia harus menyelesaikan 150 hazmat atau pakaian dekontaminasi untuk tenaga medis yang menangani pasien COVID-19 dalam waktu semalam.
Novita sebenarnya bukan produsen hazmat.
Ia adalah desainer yang memiliki usaha mikro kecil menengah atau UMKM.
Pakaian, cenderamata, dan tas menjadi spesialisasinya.
Pandemi COVID-19 membuatnya ubah haluan.
Pemerintah Kota Surabaya meminta Novita menjahit APD untuk mengatasi kelangkaan hazmat.

Dalam waktu semalam. Pola model itu sudah biasa lah, sudah biasa.
Menurut saya itu tidak ada kesulitan, sudah.
Semuanya sudah lancar lah. Cuman ya kita harus bisa.
Menyelesaikan target 150. Tarifnya.
Tarifnya kita kemanusiaan ya, berapapun lah.
Sudah, karena ini juga kita lagi kena wabah, kena bencana, semuanya merasakan.
Mula-mula, ia membuat pola.
Kain standar medis kemudian dipotong sesuai pola.
Proses selanjutnya adalah menjahit.
Menjahit menjadi proses yang sangat penting.
Pasalnya, Novita harus memastikan jahitan kuat dan tidak bisa ditembus bahan cair.
Untuk mengejar target, Novita dibantu putrinya, satu karyawan, dan empat tetangga yang mengerjakan jahitan di rumah masing-masing.
Novita seksama mengontrol kualitas jahitan agar APD ini sesuai standar keamanan medis.
Jadi pemerintah Kota Surabaya membuat APD.
APD sendiri ya. Jadi kain pemerintah kota yang

Kemudian memberdayakan.
Sekitar 40 lebih UMKM yang hasil binaan pemerintah Kota Surabaya itu untuk membuat APD tersebut.
Tentunya dengan desain yang sudah diberikan kepada para UMKM tersebut.
Nantinya, hazmat ini masih harus melalui proses sterilisasi.
Pemerintah kota akan mendistribusikan hazmat tersebut ke rumah sakit, terutama yang menjadi rujukan pasien COVID-19.
Bukan hanya hazmat, UMKM di Surabaya juga digerakkan untuk memproduksi masker.
Masker juga menjadi barang langka bagi tenaga medis maupun masyarakat umum.
Miftah Farid, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.